Menteri Sosial Khofifah Indah Parawansa mengunjungi lokasi tanah longsor.
Yang mengakibatkan orang meninggal dunia di Desa Kalijati, Sidamulih, Pangandaran Selasa siang.
Medan berat membuat Hovifah harus naik sepeda motor untuk sampai ke lokasi.
Keluarga korban selamat tak kuasa menahan haru saat Menteri Sosial mendoakan.
Keempat anggota keluarganya yang menjadi korban bencana alam.
Terputusnya akses menuju Desa Kalijati membuat Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Harus menumpangi sepeda motor Kepala Kepolisian Sektor Sidamulih menuju lokasi rumah keluarga korban.
Hovifah meninjau langsung kondisi rumah yang diterjang tanah longsor dan menyebabkan 4 korban tewas.
Suasana haru dirasakan Rasman, Ari, dan Anida, para korban selamat.
Seorang anak dan balita yang selamat rencananya akan menjalani terapi trauma healing.
Untuk memulihkan kondisi psikologis mereka setelah musibah tanah longsor menimpa Sabtu lalu.
Dari Kementerian Sosial juga sudah mengirim tim psikososial untuk keluarga beliau.
Agar proses psikososial terapinya bisa berseiring dengan upaya untuk bisa membangun produktivitas beliau.
Berdasarkan data Kementerian Sosial, 323 kabupaten kota di Indonesia termasuk daerah rawan bencana alam.
Program Kampung Siaga Bencana dari Kemensos diharapkan dapat meningkatkan sistem peringatan dini bencana.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran.